Saudara, Anda menyaksikan Breaking News Kompas TV bersama saya Putri Oktaviani.
Kemacetan arus balik di ruas tol Cipali terjadi pada H-3 Lebaran pada Minggu pagi.
Ribuan kendaraan pemudik tak bergerak, kemudian hanya berjalan merayap sejauh 10 hingga 20 meter, kemudian kembali terhenti.
Kemacetan yang titik awalnya berada di kilometer 87, ekornya kemacetan mengular hingga kilometer 82 di Purwakarta.
Seperti inilah saudara kondisi arus di ruas tol Cipali Subang pada arus mudik H-3 Lebaran Minggu pagi.
Meski diberlakukan one way, namun kemacetan masih saja tetap terjadi.
Terutama di jalur A, kemacetan panjang terjadi sejak Minggu dini hari hingga Minggu pagi.
Ribuan kendaraan pemudik yang terjebak macet hanya bisa berjalan merayap, kemudian berjalan sejauh 10 hingga 20 meter dan berhenti lagi.
Dan kita akan pantau arus mudik di Tol Cipali, kilometer 84 Jawa Barat.
Ada jurnalis Kompas TV Henry Irawan di sana.
Bisa Anda gambarkan seperti apa pantauan arus mudik di Tol Cipali kilometer 84 tempat Anda melaporkan di pagi hari ini?
Ya, baik Okta dan juga saudara, kemacetan arus lalu lintas terjadi di ruas tol Cipali pada Hamin 3 ini sejak Minggu dini hari.
Hingga minggu pagi ini, di mana saat ini saya berdiri berada di kilometer 84 dan melaporkan bahwa kondisi kemacetan terjadi di jalur A.
Yakni yang biasa dipergunakan biasa normalnya untuk dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Dengan kondisi cukup kemacetan yang cukup parah.
Karena ribuan kendaraan yang mengantri pada H-3 Lebaran ini hanya bisa berjalan merayap dan berjalan sangat pendek.
10 sampai 20 meter kemudian terhenti lagi karena memang antrian kendaraan yang cukup padat menuju ke arah timur.
Sementara untuk jalur B sejak diberlakukan kontraflow pada
2 hari yang lalu, kondisinya terpantau ramai lancar.
Dan untuk titik kemacetan sendiri berawal di titik kilometer 8.
Di mana di titik tersebut terjadi bottleneck atau penyempitan lajur dari awalnya 3 lajur menjadi 2 lajur.
Sehingga ketika ada peningkatan arus seperti hari ini dan hari kemarin, kondisinya akan terjadi kemacetan.
Untuk itu pihak kepolisian terus melakukan penyisiran.
Bagi para kendaraan atau para pemudik yang berhenti di pinggir jalan.
Data yang kami terima dari Dirlantas Polda Jawa Barat bahwa jumlah pemudik yang menuju arah timur atau melintasi tol Cipali ini.
Hingga H-4 kemarin baru 30%.
Sehingga sisanya kemungkinan akan melakukan perjalanan mudik pada Hamin 3 hingga Hamin 2 besok.
Diprediksi kepadatan atau kemacetan lalu lintas di ruas tol Cipali.
Ini akan terjadi terus hingga Minggu malam dan besok hari.
Sehingga untuk para pemudik dihimbau untuk hati-hati dan tidak berhenti di pinggir jalan.
Okta. Hendri, adakah rekayasa tertentu yang disiapkan oleh petugas terutama untuk mengurai kemacetan yang terjadi di sana?
Ya, baik Okta dan juga saudara, pihak kepolisian memetakan beberapa titik yang
Menjadi rawan kepadatan atau rawan kemacetan di ruas tol Cipali, khususnya di wilayah Purwakarta Subang.
Yang pertama berada di kilometer 87, di mana di situ terjadi penyempitan lajur.
Dan pasti akan terjadi kepadatan jika terjadi lonjakan jumlah volume kendaraan.
Kemudian di kilometer 93, di mana di sana kontur jalan yang menanjak dan berkelok.
Sehingga para pengemudi tidak bisa memacu.
Kemudian di pintu-pintu masuk rest area seperti 86, kemudian 102, dan 138 dan seterusnya.
Itu menjadi titik-titik rawan kemacetan juga.
Sehingga pihak kepolisian untuk memperlancar arus atau mengurai kepadatan yang terjadi pada arus mudik ini.
Salah satunya melakukan buka tutup di rest area.
Dan memperlakukan supaya tidak terjadi penumpukan.
Para pengunjung atau para pemudik yang singgah di rest area hanya diperbolehkan istirahat selama 30 menit saja.
Dan kemudian dipersilakan untuk melanjutkan perjalanannya.
Kemudian melakukan penyisiran dengan melakukan patroli di sepanjang ruas tol Cipali ini.
Agar tidak ada para pemudik yang berhenti di bahu jalan.
Karena para pemudik yang berhenti di bahu jalan tersebut menjadi salah satu penyebab kepadatan atau kemacetan.
Sehingga mobil yang di belakangnya terganggu.
Selain itu, dengan berhenti di bahu jalan bisa membahayakan dirinya dan pengemudi yang lain yang berada di belakangnya.
Kemudian titik lain yang menjadi rawan kepadatan yakni di kilometer 81 atau rest area yang awalnya akan difungsikan sebagai rest area atau kantong parkir.
Dan saat ini memang tidak difungsikan sama sekali.
Namun meski demikian, banyak dari para pemudik.
Ini yang memaksa untuk singgah di rest area tersebut sehingga juga terjadi kepadatan di wilayah 81 km 81 Purwakarta.
Iya, masih akan diprediksi kepadatan ini terjadi hingga besok.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Henry Irawan melaporkan dari Tol Cipali, Jawa Barat.
Nanti kami akan juga kembali mengupdate informasi dari Anda dari Tol Cipali.